Jalur selatan, tepatnya di titik Cagak Nagreg saat ini terpantau lancar.
Namun pada pukul 11 kawasan ini perlahan-lahan menerima limpahan jumlah kendaraan.
Akibat penutupan di kilometer 66 Tol Cipali di jalur utara.
Pantauan tim Gomudik CNN Indonesia di titik Cagak Nagreg, jumlah kendaraan berangsur mengalami peningkatan.
Peningkatan kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 ini akibat limpahan kendaraan dari kilometer 66 Tol Cipali.
Yang nantinya akan dialirkan ke Purbaleunyi.
Rekayasa lalu lintas di Lingkar Nagreg akan diberlakukan secara kondisional jika kepadatan mulai tampak.
Misalnya jika titik awal kemacetan dari arah Limbangan nantinya akan dialihkan ke arah Garut.
Di titik lingkar Nagreg dan Limbangan inilah diprediksi akan terjadi peningkatan jumlah kendaraan pada malam takbiran.